Sementara itu ratusan calon haji asal Mojokerto, Jawa Timur telah berusia lanjut dan termasuk dalam kategori resiko tinggi.
Kementerian Agama Kabupaten Mojokerto mengimbau agar calon haji yang berusia lanjut menunaikan ibadah haji bersama dengan pendamping.
Dari total 1.790 calon haji di Mojokerto, Jawa Timur, 690 orang di antaranya dalam kategori lanjut usia.
Mereka rata-rata berusia 61 tahun dan masuk kategori resiko tinggi.
Selain berusia lanjut, di antara mereka juga menderita sejumlah penyakit seperti darah tinggi, diabetes, serta asam urat.
Kementerian Agama Kabupaten Mojokerto meminta calon haji berusia lanjut untuk mempersiapkan kondisi fisiknya dengan baik.
Selain obat-obatan, calon haji harus mempersiapkan alat bantu saat melaksanakan ibadah haji.